Berawal dari tekad yang kuat, seorang nenek yang tinggal sebatang kara di Ponorogo, Jawa Timur.
Terdaftar menjadi salah satu calon haji dan direncanakan berangkat akhir Juli 2018.
Demi mewujudkan mimpinya, nenek yang sehari-hari menjadi buruh tani ini harus menabung selama 28 tahun.
Seperti inilah salah satu keseharian Supinah, warga desa Ngrupit, Kecamatan Jenangan, Ponorogo, Jawa Timur.
Di usianya yang senja, nenek berusia 78 tahun ini masih semangat menjalani hidup.
Termasuk untuk melaksanakan rukun Islam kelima, yakni menunaikan ibadah haji.
Nenek yang biasa disapa Mbah Supina ini masuk dalam kloter 37 embarkasi Surabaya.
Dan berangkat ke Tanah Suci pada 28 Juli mendatang.
Demi mewujudkan keinginannya, Mbah Supinah yang telah menjanda selama 40 tahun dan hidup sebatang kara ini.
Setiap hari harus menyisikan uang penghasilannya sebagai buruh tani selama lebih dari 28 tahun.
Tak hanya buruh tani tanaman padi, berbagai pekerjaan kasar yang seharusnya dilakukan.
kaum adama dan perempuan yang berpengalaman untuk menjana kembali ke tanaman
Seperti menjadi juru masak nasi dalam hajatan, penanam pohon tebu, hingga membersihkan ladang.
Setiap hari, Mbah Supinah mendapatkan upah tidak lebih dari Rp70.000.
Dari upah tersebut, ia menyisikan 10 hingga 30 ribu rupiah.

Dari data di kantor Kementerian Agama.
Ponorogo, tahun ini terdapat 605 calon haji yang berangkat ke
Tanah Suci dan tergabung dalam kloter 36 dan 37 Embarkasi Surabaya. Catur Priambodo, Ponorogo.